Detektif Ace tidak bertugas.
Untuk sekali ini, Detektif Ace dan petugas Mark sedang menikmati es krim bersama.
Mereka baru saja pulang dari tugas setelah hari yang melelahkan di kantor.
Aku lelah. Kenapa kau terlihat begitu segar?
Bukan aku, Mark. Ini keajaiban es krim.
Berita malam, berita malam.
Gangster melarikan diri. Gangster melarikan diri dari polisi dalam perjalanan ke Middletown.
Middletown? Bukankah itu dari mana geng bankir dibawa ke penjara?
Hei, biarku lihat koran itu.
Geng bankir kabur.
Ini adalah kasus yang kau dan aku selesaikan 2 minggu lalu.
Wisconsin mengutuk keras kegagalan hukum dan ketertiban ini.
Polisi kita perlu dibayar dua kali lipat gaji mereka dan pasukan harus dilengkapi dengan lebih baik.
Ingat, City Chronicle adalah tempat pertamamu membaca dan menonton berita terbaru ini.
Kembali ke laporan lapangan.
Ada petugas polisi yang mengawal para penjahat di sini. Apa yang terjadi?
Ya, ban kami tiba-tiba kempes di hutan.
Tiba-tiba sebuah van datang.
Kami dan membawa pergi para tahanan. Kami tidak sadar selama satu jam.
Saat kau datang ke sini, baru kami sadar.
Jadi, kalian tahu.
Polisi Middletown akan mencari mereka di mana-mana.
Mereka tidak akan menemukannya, Mark.
Mengapa kau mengatakannya?
Aku punya alasanku.
Bisakah sekarang kita pulang saja?
Petugas Mark dan Detektif Ace masuk.
Petugas Mark di sini.
Lapor ke markas besar polisi Middletown segera. Oh.
Detektif, karena kaulah yang pertama kali menangkap geng bankir, ceritakan tentang mereka.
Satu teknisi struktur yang menemukan brankas di bank.
Yang kedua, ahli dalam membuka kunci.
Dan yang lainnya.
Yang menjaga brankas.
Dan juga mereka meninggalkan logo mereka di TKP.
Seseorang meninggalkan pesan untuk Detektif Ace.
Hari ini pukul 11 pagi.
Sesuatu akan terjadi pada pukul 11 pagi.
Sekitar 10 menit yang lalu.
Aku menduga itu ada hubungannya dengan perampokan bank.
Sebuah bank di Middletown memang telah dirampok.
Kami sedang menangani ini, detektif.
Kau tidak perlu datang ke Middletown dari Mentora.
Kami hanya ingin membantu.
Ini dia logo tanda tangan mereka.
Jadi, itu pasti mereka.
Ayo, Mark, mereka tahu apa yang mereka lakukan.
Ini adalah TKP dan ingatlah kalian melihat pertama kali di City Chronicle.
Waktu kejahatan ini diumumkan sebelumnya, Detektif Ace diberitahu tentang itu.
Ada yang sangat salah.
Mereka telah melarikan diri dari titik ini pada pukul 7 tadi malam.
Mark, aku ingin membaca Google Earth pada titik ini dan daerah sekitarnya.
Aku ingin melihat apa yang ada di koran dan berita.
Ini dia, perampokan di City Central Bank Middletown.
Pukul 11 hari ini tidak ada jejak perampok.
Polisi gagal menemukan mereka.
City Chronicle menyatakan polisi gagal lagi.
Keesokan paginya, Detektif Ace menemukan catatan lain.
Hari ini pukul 12 siang.
Dan benar, seperti yang terjadi pada hari sebelumnya, kejahatan terjadi pada waktu yang disebutkan.
Kali ini para gangster merampok sebuah mobil van yang membawa uang ke ATM.
Berikut laporan dari TKP. Kau melihatnya pertama kali di City Chronicle.
Kami tidak tahu apa yang terjadi.
Ban kami bocor dan ketika kami turun untuk memeriksa, sebuah van datang.
Mereka menyemprotkan sesuatu pada kami dan kami pingsan.
Kupikir aku melihat apa yang mungkin terjadi di sini.
Aku ingin kau menyelidiki sesuatu untukku.
Juga, aku ingin tahu siklus transfer tunai di ATM.
Hah, aku merasa seperti aku melapor kepadamu sekarang. Sangat bagus.
Mark kembali dengan beberapa informasi menarik.
Biasanya ATM ini diisi ulang dengan uang tunai setiap 2 minggu.
Kali ini diisi ulang hanya setelah 8 hari dan penarikan tunai maksimum dari akun ini.
Akun-akun ini milik siapa? Temukan, kurasa aku tahu siapa mereka.
Setelah Mark menemukan apa yang mereka cari, Detektif Ace dan Mark bertemu dengan wali kota mereka.
Itulah mengapa aku ingin kau menyerahkan masalah.
Ini kepada kami meskipun kejahatan terjadi di Middletown.
Aku yakin wali kota di sana akan memberikan izinnya.
Aku mengerti maksudmu. Anggap saja sudah diizinkan.
Tapi apakah kau cukup yakin?
Ini adalah satu-satunya hal yang mungkin.
Baiklah, lanjutkan dengan kepolisian segera.
Pastikan reporter mengikuti kami di sana dan begitu kami sampai.
Bocorkan beritanya kepada kau tahu siapa.
Terima kasih, Pak.
Mengapa aku merasa seperti menerima perintah dari anak ini?
Detektif Ace melanjutkan dengan personel polisi yang mengenakan pakaian kasual.
Menuju hutan tempat para gangster melarikan diri.
Dia mengikuti jejak dan kemudian mencapai sebuah rumah pertanian jauh di dalam hutan.
Beberapa dari kalian pergi ke ruang bawah tanah.
Dan aku merasa mereka mungkin ada di sana dan kau kembali ke sana.
Kau mungkin menemukan Van di dalam kandang itu.
Detektif Ace menemukan gangster serta uang yang dicuri dari sebuah van.
Bagaimana kau memecahkan semua ini, Detektif Ace?
Aku akan mengungkapkannya di sini satu jam dari sekarang.
Tentu saja, berita bahwa para gangster telah ditangkap dan uang telah ditemukan mencapai saluran berita.
Wartawan, dan bahkan wali kota sekarang dan wali kota yang bersaing, Tuan Wisconsin dari Middletown.
Mereka semua tiba di tempat.
Dan Detektif Ace mengungkapkan bagaimana dia mengetahuinya.
Pertama dan terutama.
Semprotan yang digunakan geng bankir untuk membuat orang tidak sadarkan diri membuat wajah korbannya membengkak dan kemerahan selama sekitar 3 jam setelahnya.
Namun tidak ada satupun petugas polisi atau penjaga ATM yang memiliki wajah bengkak atau kemerahan.
Itu menimbulkan keraguan.
Kedua, petugasku mengatakan bahwa mereka meninggalkan logo mereka di TKP.
Karena aku meragukan polisimu, aku tidak memberitahu kau bahwa mereka selalu meninggalkan logo mereka di dalam brankas.
Dan tidak pernah di lantai atau di mana pun.
Tapi di perampokan bank dan van, logonya ada di lantai.
Jadi jelas bahwa yang merampok bank bukanlah geng bankir.
Seseorang hanya menggunakan nama mereka untuk melakukan kejahatan ini.
Siapa yang melakukan itu dan mengapa?
Kami mencari rumah ini sambil mencari mereka.
Kami tidak menemukan siapa pun di sini.
Jadi kenapa mereka ada di sini?
Kau tidak menemukan mereka di sini karena mereka tidak pernah meninggalkan van.
Mereka disembunyikan di dalam van sampai rumah pertanian ini digeledah.
Dan setelah dipastikan bahwa mereka tidak ada di sini, mereka dibawa dan dipenjarakan di sini.
Tampilan Google Earth dari situs ini dengan jelas menunjukkan bekas ban di lumpur.
ketika mereka menemukan mereka mereka menemukan mereka di dalam van
Siapa dalang dibalik semua ini?
Orang yang ingin membuktikan bahwa situasi hukum dan ketertiban di Middletown telah berubah dari buruk menjadi lebih buruk sehingga dia bisa memenangkan pemilihan wali kota.
Apa kau punya bukti tentang itu?
Jawab saja beberapa pertanyaan.
Kau dan kau.
Ya, misalnya, bagaimana saluran dan surat kabarmu menjadi yang pertama menjangkau setiap TKP.
Bagaimana kau tahu aku telah menerima catatan tentang setiap perampokan?
Aku tidak memberitahu siapa pun kecuali Mark.
Dan bukankah benar bahwa kau dan Tuan Wisconsin telah menjadi teman dan rekan bisnis selama lebih dari setahun sekarang?
Bukankah rumah pertanian ini milikmu?
Pak, benarkah kau sendiri pernah menjadi bankir sebelum pensiun 2 tahun yang lalu?
Setiap kali ATM kehabisan uang tunai, mesin mengirimkan pesan ke kasir terpusat yang pada gilirannya menghubungkan perusahaan yang berwenang untuk mengangkut uang tunai dari kantor pusat ke ATM.
Dan sebagai kepala bank, kau memiliki akses ke permintaan uang tunai.
Ketika aku memeriksa catatan ATM, khususnya ATM ini kehabisan uang hampir seminggu lebih awal dari biasanya.
Dan sebagian besar penarikan itu dilakukan oleh kalian berdua dan beberapa petugas polisi lainnya.
Bisakah kau menjelaskan mengapa?
Jadi, apa sebenarnya maksudmu?
Bahwa calon wali kota ingin membuktikan bahwa.
Hukum dan ketertiban di Middletown telah rusak di bawah wali kota saat ini sehingga dia bisa terpilih.
Dia juga terus mengumumkan bahwa dia akan melipatgandakan gaji petugas polisi jika dia berkuasa.
Dan itulah sebabnya polisi membantunya melakukan ini.
Untuk membuktikan bahwa mesin hukum dan ketertiban Middletown gagal, dia meminta petugas polisi agar melepaskan gangster yang ditakuti itu.
Yang ternyata perampok bank dan kemudian.
Menggunakan nama mereka untuk melakukan perampokan bank dan menjarah sebuah van tunai ATM hanya 2 hari sebelum pemilihan.
Untuk mengayunkan suara yang menguntungkannya.
Kemudian setelah berkuasa, dia akan membuatnya terlihat seperti dia telah meningkatkan sistem kepolisian sedemikian rupa.
Sehingga para gangster yang melarikan diri ditangkap kembali dan uang curian ditemukan.
Dan sekarang kau telah merusaknya.
Sesuai aturan, kau didiskualifikasi karena menyesatkan publik dan kau harus ditangkap karena mencuri uang publik.
Terima kasih Detektif Ace karena telah membantu Middletown.
Aku sudah hampir menang. Aku tidak percaya aku telah diperdaya oleh seorang anak kecil.